Aku bisa merasakan bagaimana kekecewaannya, bagaimana sakit hatinya dia.
Pertunangan yang sangat diimpikannya itu tinggal menunggu hari.
Dan ternyata sekarang tiba-tiba dibatalkan sepihak.
Aku tidak akan tinggal diam dengan penghinaan ini.
Kita sudah lama bersahabat.
Tapi kau hianati persahabatan ini.
Aku tidak bisa terima ini.
Aku benar-benar marah.
Dan semua rakyatku juga marah di negeri Champa ini.
Aku benar-benar minta maaf.
Itu semua di luar dugaanku.
Aku pun tak menyangka.
Ternyata mereka adalah pendekar sakti.
Aku ingin habisi mereka.
Berani.
Beraninya kau ikut campur urusanku.
aku ngendam muridku sudah berhati hati di sini
Daripada kalian berlatih dengan sesama sendiri.
Alangkah lebih baiknya berlatih denganku.

Keluarga kita dan akan.
Orang-orang di tanah Pasundan. Jadi.
Raka Prabu datang ke sini untuk
Anak kita. Aku terpaksa membatalkan pertunangan.
Darmala dengan Nimas. Tanpa aku ketahui, Darmala.
Sudah menikah dengan Narita. Apa?
Penghinaan yang tidak bisa aku terima.
Pembatalan pertunangan.
Besar. Itu sama saja menginjak-injak harga diri negeri Champa.
Aku tidak terima.
Aku tidak terima dikhianati seperti ini. Aku tidak.
Aku membencimu.
Aku membencimu. Aku benar-benar merasa terhina. Seperti tamu yang
Diriku seperti terinjak-injak karena pengkhianatanmu, Darmala. Aku membencimu.
Tahu perasaanmu.
Tenang. Aku tidak terima pengkhianatan.
Aku tidak terima. Aku tidak terima.
Ini. Lebih baik aku mati. Lebih baik aku mati.
Daripada aku harus menanggung malu.
Kamu tenang. Aku lebih baik mati saja. Aku lebih.
Aku bisa merasakan bagaimana kekecewaannya.
Pertunangan yang sangat diimpikannya itu tinggal menunggu hari.
Dan ternyata sekarang tiba-tiba dibatalkan sepihak.
Aku tidak akan tinggal diam dengan penghinaan ini.
Kita sudah lama bersahabat.
Tapi kau hianati persahabatan ini.
Aku tidak bisa terima ini.
Aku benar-benar marah.
Dan semua rakyatku juga marah di negeri Champa ini.
Aku benar-benar minta maaf.
Itu semua di luar dugaanku.
Aku pun tak menyangka.
Darmala melakukan semua itu.
Aku tidak terima penghinaan ini.
Kau telah mencoreng nama baikku.
Dan telah menghina kerajaanku.
Padahal seluruh rakyat sudah tahu soal pertunangan ini.
Sekarang tiba-tiba kau datang untuk membatalkan pertunangannya.
Kau lihat gimana keadaan putriku tadi?
Dia benar-benar merasa sakit hati.
Kau benar-benar tidak tahu diri.
Prajurit, tangkap dia.
Aku tidak akan melepaskanmu.
Aku datang dengan baik-baik.
Baik, tapi malah kalian menyerangku. Kalian tuh.
Kerajaan kecil, kalian tidak akan bisa mengalahkanku.
Kalian tidak akan bisa mengalahkan orang-orang Pak Sudan.
Bukan saja adikku Nima yang terhina.
Aku pun juga merasa terhina.
Dia sudah bertindak semena-mena.
Sudah menghina harga diri kita.
Dan sudah menghina kerajaan kita.
Dengan sangat entengnya dia menghajar kita di depan prajurit Campa.
Ini sebuah penghinaan yang tidak bisa diterima.
Ayahanda pun tidak terima dengan penghinaan ini.
Aku janji, Ayahanda.
Aku akan mencari guru sakti agar aku bisa balas dendam padanya.
Suatu saat akan aku habisi dia.
Dan aku akan habisi Prabu Dharma Sukma.
Dan akan aku habisi seluruh orang Pasundan.